Informasi menarik lainnya di Samarinda, Kalimantan Timur ada wisata pusat religi.
Di mana ada 6 tempat ibadah dibangun berdampingan dalam satu kawasan.
Bagi warga Samarinda, lokasi ini sebagai simbol kerukunan antar umat beragama.
Salah satu wisata religi yang menarik di Samarinda, Kalimantan Timur adalah Pusat Religi Kota Samarinda.
Yang berada di Jalan Jakarta, Kelurahan Lau Bakung, Kecamatan Sungai Kunjang.
Di mana 6 bangunan tempat rumah ibadah berada berdampingan yang menyimbolkan kerukunan umat beragama.
Yakni masjid, pura, vihara, kelenteng, gereja Katolik, dan Protestan.
Seluruh bangunan tempat ibadah ini berada dalam satu kawasan dan memiliki nilai estetik yang tinggi.
Bangunannya memiliki bentuk lebih kecil dari rumah ibadah pada umumnya.
Ragam rumah ibadah ini rampung dibangun pada akhir tahun 2000.
Dan merupakan sisa peninggalan kepemimpinan Syahari Jaang saat menjabat Wali Kota Samarinda.
Saat ini keenam bangunan telah diserahkan untuk dikelola oleh Forum Komunikasi Umat Beragama atau FKUB.
Selain sebagai tempat ibadah, lokasi ini pun digunakan sebagai sarana edukasi masyarakat.
Dan juga pelajar sebagai simbol kerukunan umat beragama.
Center ini adalah merupakan tempat peribadatan dari keenam agama yang
Kami memang membangunnya, yang insya Allah akan kami sudah ya serahkan kepada FKUB, yang mana dari FKUB itulah yang akan mengelola selanjutnya.
Religi Center ini memang adalah merupakan simbol dari kerukunan keenam umat beragama.
Para pengunjung yang datang biasanya.
Sambil mengabadikan foto pada
Setiap bangunan religi center ini.
Ibadah sholat bagi umat muslim.
Selain enam bangunan di sini.
Wisata religi ini bisa dijaga.
Dengan baik dan menyediakan.
Fasilitas berbelanja, dan tempat.
Pradika Danang, Jasmine Jafar,
Kompas TV Samarinda, Kalimantan Timur.